Diri kamu sendiri. Apa kamu nggak sayang sama Kava? Kenapa kamu nggak sayang
Sama aku, Mila. Mila, kamu mau kan? Kamu mau kan?
Kamila sama Fadil. Kalau anak
Itu Edi. Edo dan Indi, ya kan? Loh, Edo, kamu ngapain sih, Do? Mbak, misi, Kava. Mas. Shh.
Mas, jangan pegang-pegang.
Mas, lepasin, Mas.
Itu bukan Kava, Do.
Kamu sadar dong.
Kamu lihat mukanya.
Mas, lepasin, Mas.
Tolong, ada penculikan bayi di sini.
Aduh, kamu sadar dong.
enggak itu bukan kava
Kak Fandi.
ini bukan kava examine it
Ayo dong, kembaliin bayinya.
Mas ini jangan sembarangan dong.
Aduh, suster, maafin pacar saya ya.
Fatima udah stres ya?
Cepat bawa pergi sana.
Kalau tidak saya lapor polisi.
Dan tekad Mila udah bulat.
Kak, apa yang harus dipikirkan lagi?
Kondisi kamu masih kurang baik, Mila.
Kamu habis melahirkan bayi prematur.
Dan setelah melahirkan.
Kamu sempat koma, Mila.
Jadi aku gak mau terjadi apa-apa lagi sama kamu.
Kamu belum sepenuhnya sehat, Mila.
Aku nggak mau kamu drop lagi.
Aku juga sayang sama Pak Haris, Mila.
Tapi apa kamu gak sayang sama diri kamu sendiri?
Fadil, Mila.
Apa kamu tahu perasaan aku?
Apa kamu tahu perasaan aku waktu aku menunggui kamu saat kamu lagi koma, Mila?
Aku dalam kegelisahan yang luar biasa, Mila.
Karena suatu waktu.

Perasaan yang gak enak.
Dan aku tidak mau mengalaminya lagi, Mila.
Aku mohon jangan sekarang ya, Mila.
Biar aku yang ikut tes itu.
Ya.
Biar aku aja yang ikut.
kak fadil aku mau pergi ke rumah kamu mila
Biar aku yang tes ya, Mila.
Siapa tahu aku cocok.
Siapa tahu aku bisa bantu papa kamu.
Kemungkinannya memang kecil, Mila.
Tapi aku harus mencobanya.
Kamu jangan ya, Mila.
Kamu jangan, aku mohon.
Alena, ngapain?
Sih kamu setiap hari?
Dan kamu.
Terus hati saya luluh, iya.
Sebenarnya mau kamu tuh apa sih?
Maaf Tante, saya mau mencari.
Mencari siapa? Mencari Tovan.
Apa kamu gak kapok ditolak sama Tovan?
Terus sekarang kamu mau coba meluluhkan hatinya Tovan?
Taufan juga nggak bodoh mau menerima perempuan seperti kamu lagi, Alena.
Saya bukan mau mencari Taufan, Tante.
Tapi saya mau mencari Kamila.
Untuk apa kamu mencari Kamila lagi?
Kemarin kan kamu sudah ketemu sama Kamila.
Masa mau ketemu sama Kamila setiap hari?
Tapi ini sangat penting, Tante.
Ini masalah papi saya.
Memangnya apa hubungannya Kamila sama papi kamu?
Tapi kamu kan bukan siapa-siapanya Kamila.
Jadi sekarang lebih baik kamu pulang, Alena.
Karena saya pusing lihat muka kamu terus di sini.
Biarin aja Alena ketemu sama Kamila.
Mungkin yang mau mereka bicarakan lebih penting dari yang kita kira, Ma.
Udah, Ma, biarin aja.
kita akan pergi
Ya udah, Alena, kamu boleh menemui Kamila.
Tapi ingat ya, kalau kamu bikin Kamila sedih,
Saya tidak akan segan-segan manggil satpam untuk mengusir kamu.
Terima kasih, Tante. Terima kasih banyak.
Tunggu di luar.
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
selamat pagi ma
selamat pagi ma
selamat pagi ma
selamat pagi ma
selamat pagi ma
Fadil, kalian berdua lagi di mana?
Tolong deh Fadil, kamu sama Kamila pulang ya.
Soalnya di sini ada Alena.
Iya, dia ngotot mau ketemu Kamila. Mama udah suruh pulang tapi dia nggak mau. Oh.
Fadil dan Kamila pulang sekarang.
Mila, kita diminta pulang sekarang.
Alena nungguin kamu di rumah.
Dia mau ketemu sama kamu.
Yaudah, kalau gitu sekarang juga kita pulang, Kak.
Kok nggak masuk ke dalam?
Enggak, nggak usah.
Aku di luar aja.
Aku cuma sebentar kok.
Aku mau bicara sama kamu penting.
Nggak apa-apa kok, Mila.
Kita ke depan yuk.
Fadil, memangnya sakitnya papanya Alena tuh apa sih?
Memangnya sakitnya parah?
Sampai-sampai Kamila harus ikut ngurusin.
Ada hubungan apa sih Kamila sama Pak Haris?
Pak Haris sakit gagal ginjal, Ma.
Parah banget, Fadil.
Sampai harus cuci darah terus.
Ma, Fadil masuk dulu ya.
Fadil mau mandi.
Sebelumnya aku mau minta maaf sama kamu.
Kamu gak punya salah apa-apa kok sama aku.
Ini masalah penyakit papi aku, Mila.
Ayah kamu juga.
Mila, sebelumnya kamu udah tahu.
Kalau papi membutuhkan transplantasi ginjal untuk penyakitnya.
Maka itu, tadi aku mengikuti tes ke lab.
Dan kamu tahu hasilnya apa?
Seperti yang aku duga, Mila.
Karena aku ini hanya anak angkatnya Papi, Mila.
Kemungkinan kecil ginjal aku bisa cocok sama ginjal papi.
Mila, Mila, kamu mau kan menjadi pendonor ginjal untuk Papi?
Ini hasil lab.
Hasil lab tes aku tadi, Mila.
Kamu bisa lihat sendiri.
Kalau ginjal aku sama sekali tidak cocok sama ginjal papi, Mila.
Mila, ini belangko kosong.
Aku minta kamu mengisi biodata kamu di sini.
Tadi sengaja aku mengambil ini supaya kamu.
Supaya kamu bisa mengikuti tes.
Tapi apa kamu gak sayang sama diri kamu sendiri?
Kamu mau kan mengikuti tes untuk Papi?
Apalagi sekarang harus mengambil ginjal anak kandung Haris sendiri.
Anak yang selama ini.
Haris sia-siakan.
Haris nggak mau.
Haris nggak bisa, Bu.
Bukan papa kamu.
saya tidak setuju

Tenang, Tante. Tante maksudnya apa sih melakukan
Semua ini. Saya tidak setuju.
Mencelakai.